Kapan itu, Pak? Kurang lebih udah satu mingguan. Ini udah tahap pengecoran.
Ya Mas, ini dia tidak ada salah menyalahkan ya Pak Dayan.
Hadi Saputro. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.